Aku tidak boleh kalah dari.
Kenapa Kakanda harus mempertarungkan?
Putra kita Kian Santang dan putra kita.
Aku ingin mempunyai senopati.
Yang ilmunya mumpuni.
Sebab percuma saja.
Jika seorang senopati yang terpilih nanti.
Ilmunya di bawah putra-putra kita.
Siapa yang mau melawanku?
Siapa lagi yang berani?
Masih ada satu tantangan lagi.
Untuk diangkat menjadi seorang senopati.
Adalah melawan Walang Sungsang.
Kau akan diangkat.
Menjadi seorang senopati.
Apa maksud ayahanda dengan aturan baru itu?
Ini adalah keputusan.
Pandangan itu. Apa yang sebenarnya terjadi?
Boleh juga tenaga dalam Walangsungsang. Aku tidak.
Putra kita Kian Santang dan putra kita Walang Sungsang. Aku ingin.
Putra kita. Bagus, Raden Surawi.